Eksploitasi terhadap anak terutama bayi yang dipekerjakan sebagai pengemis saja sudah sangat mengejutkan.
Apalagi dengan penggunaan obat penenang.
Nah, berikut ini mari kita lihat lebih jauh dampak penyalahgunaan obat penenang pada bayi.
Karena dampaknya selain jangka pendek, jangka panjang, sampai pada overdosis.
Kita lihat yang pertama secara jangka pendek.
Dampaknya adalah adanya pengurangan kecemasan, relaksasi tubuh, dan mengantuk.
Jadi tidak heran jika di jalan kita sering melihat bayi yang digendong untuk ikut mengemis selalu dalam kondisi tertidur.
Lalu bagaimana dampaknya?
Secara jangka panjang.
Secara jangka panjang, korban akan mengalami pusing, bahkan pingsan, lalu kognisi yang terganggu, kebingungan, dan waktu reaksi yang melambat.
Dan yang lebih berbahaya lagi jika sampai tahap overdosis.
Jika digunakan dengan dosis yang berlebihan, obat penenang dapat mengakibatkan
Cadel, kehilangan koordinasi otot, kebingungan, depresi, hilang kesadaran, dan bahkan koma.
Sedangkan ciri-ciri bayi yang diberi obat penenang di antaranya tertidur, wajah terlihat lemas, banyak mengeluarkan air liur, dan kulit bayi terlihat pucat.
Dan juga Hera, memang yang lebih ironis lagi dari kasus yang terakhir ini.
Yang baru saja terungkap yang kita bicarakan tadi.
Bayi MI ini sudah bahkan dieksploitasi begitu.
Dan juga diberikan obat penenang bahkan ketika usianya masih 1 bulan.
Ya, sangat miris sekali memang hal ini menjadi hulu adalah orang dewasa yang menjadi pelaku.
Dan ini menjadi refleksi bahwa ada dua musuh utama, Indra, untuk sebuah negara, yaitu kebodohan dan kemiskinan.
Itu akan melebar ke mana-mana. Itu yang harus menjadi pekerjaan rumah pemerintah.